Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim meminta maaf kepada Muhammadiyah, PBNU, dan Persatuan Guru Republik Indonesia terkait dengan program organisasi penggerak.
Nadiem juga meminta dukungan dari ketiga organisasi itu untuk menciptakan pendidikan yang berkualitas bagi penerus bangsa.
Permohonan maaf ini disampaikan Nadiem melalui video Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dengan penuh rendah hati, saya memohon maaf atas segala keprihatinan yang timbul dan berharap agar tokoh dan pimpinan NU, Muhammadiyah, dan PGRI bersedia untuk terus memberikan bimbingan dalam proses pelaksanaan program yang kami sadari betul masih belum sempurna.